Saya berdiri di Pulau Pantara, salah satu tempat wisata di Kepulauan Seribu yang hanya berjarak sekitar 7 mil.
Dari Pulau Sebaru Kecil yang merupakan tempat observasi bagi 188 WNI, anak buah kapal kapal pesiar World Dream dan juga ABK dari kapal pesiar Diamond Princess yang akan dilakukan selama 14 hari.
Adanya observasi wabah corona di sana ternyata menimbulkan kekhawatiran bagi pengelola pariwisata di Pulau Pantara.
Lantas bagaimana cara mereka untuk mengantisipasi agar pulau ini tidak terpapar wabah corona?
Pulau wisata yang dikelola sebuah perusahaan swasta seluas 10 hektar ini memiliki 46 kamar penginapan dengan pemandangan laut Kepulauan Seribu.
Meski tidak menutup akses wisatawan ke Pulau Pantara, pengelola enggan ambil resiko.
Aktivitas observasi virus corona yang dimulai Jumat sore di Pulau Sebaru Kecil membuat mereka khawatir.
Sebuah tenda medis disiapkan dengan fasilitas lengkap untuk keperluan evakuasi dan isolasi jika ada karyawan atau wisatawan yang diduga menunjukkan gejala virus corona.
Landasan helikopter disiapkan untuk membawa pasien ke rumah sakit rujukan di Jakarta.
Peralatan di sini sama dengan fasilitas yang pernah saya lihat di kantor kesehatan Pelabuhan Bandara Soekarno-Hatta yang sudah berstandar WHO.
Ini.
ini sudah sesuai dengan sasaran
Dari WHO kan punya.
Desinfektan yang sesuai dengan standar WHO.
Dari lampu UV, kemudian ada dry mist-nya juga.
Di tenda ini kami lengkapi dengan isolation chamber.
Ini buat ruangan buat isolasi.
Kemudian kami juga ada evacuation chamber.
Evacuation chamber itu fungsinya buat transportasi pasien yang terisolasi, yang terkena.
Kami transport kemari.
Setelah transport kemari di ruang isolasi, kami akan.
Akan menunggu sampai kedatangan armada untuk mengevakuasi pasien ke rumah sakit.
Pengelola menyebut fasilitas medis disiapkan guna melindungi pekerja dan wisatawan di Pulau Pantara.
Yang hingga observasi corona dimulai masih dibuka untuk umum.
Observasi terhadap anak buah kapal World Dream dan Diamond Princess akan berlangsung selama 14 hari di Pulau Sebaru Kecil.
Kepala Suku Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Kepulauan Seribu,
Puji Astuti, saat dihubungi melalui pesan singkat menyatakan.
Aktivitas observasi belum mempengaruhi sektor pariwisata.
Sejauh ini, data menunjukkan rata-rata 1.200 wisatawan mengunjungi Kepulauan Seribu per hari. Mahardika Utama, Andriawan Saputra.